Di Jakarta, Wakil Presiden Ma'ruf Amin beserta keluarga melaksanakan sholat Idul Adha di Masjid Istiqlal.
Sholat yang dimulai pada pukul 7 pagi ini tanpa pembatasan kapasitas, yakni mencapai 150 ribu orang.
Sementara sebagai khotib yakni Amsyuria, pengurus besar Nahdlatul Ulama, dan Abdul Muqsit Ghazali.
Adapun tema khotbah dalam sholat Idul Adha kali ini yakni Spirit Idul Adha, tingkatkan solidaritas kemanusiaan dan kedermawanan.
Ketegangan mewarnai proses pemberangkatan sapi kurban sumbangan Presiden Joko Widodo di Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat.
Petugas Suku Dinas Ketahanan Pangan dan Kelautan dan Perikanan Jakarta Pusat memastikan kondisi sapi kurban milik Presiden Jokowi dan Wapres Ma'ruf Amin yang disumbangkan di Masjid Istiqlal dalam kondisi sehat dan layak disembelih. Ketegangan mewarnai pemberangkatan sapi kurban Mbah Citro, sumbangan Presiden Joko Widodo.
Sapi berjenis simental dengan bobot mencapai 1,25 ton ini memberontak ketika dikeluarkan dari kandang.
Di Desa Sugiwaras, Kecamatan Wonomulyo, Polewali Mandar, Rabu siang.
Pemberangkatan sapi ke lokasi penyembelihan di Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa.
Berjarak 200 km ini disaksikan oleh sejumlah warga setempat.
Seperti diketahui, sapi Mbah Citro dibeli oleh Presiden Jokowi dengan harga Rp107.500.000.
Pemeriksaan ante mortem dilakukan petugas Sudin KPKP terhadap dua sapi Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Yang disumbangkan ke Masjid Istiqlal Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Pemeriksaan pertama dilakukan petugas terhadap sapi Presiden Jokowi.
Berjenis simental berbobot 1,2 ton.
Dilanjutkan dengan pemeriksaan sapi sumbangan Wapres berjenis limosin dengan berat 1,1 ton.
Kedua sapi tersebut diperiksa kesehatannya mulai dari pengambilan air liur,
Pengecekan kuku dan mulut, serta pengambilan sampel darah.
Hasilnya, petugas memastikan kedua sapi tersebut dalam kondisi sehat dan terbebas dari penyakit.
Kondisi dalam sehat, mudah-mudahan pada saat nanti sampai pemotongan tanggal 1 Juli pukul 7.
Sapinya dua-duanya sehat.
Sebelum dilakukan pemeriksaan di Masjid Istiqlal,
Kedua ekor sapi tersebut sebelumnya juga telah menjalani pemeriksaan di Balai Subang.
Dan telah dipastikan sehat.
Rencananya, sapi presiden dan wakil presiden bersama dengan 45 ekor sapi dan 15 ekor kambing lainnya.
Akan disembelih pada Sabtu 1 Juli 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sementara itu, suasana kebersamaan dan toleransi antar umat beragama.
Tampak saat ribuan umat Islam melaksanakan ibadah sholat Idul Adha.
Di depan Gereja Koinonia, Jakarta.
Pemandangan yang sama juga terlihat di Gereja Kristen Muria Indonesia, Pati, Jawa Tengah.
Ribuan umat Islam melaksanakan sholat Idul Adha di depan Gereja Koinonia Jatinegara, Jakarta Timur, Kamis pagi.
Pelaksanaan sholat Id yang dimulai pukul 7 ini berlangsung khidmat.
Dalam khotbah sholat Idul Adha 1444 Hijriah ini,
Khatib menyampaikan kewaspadaan berita dari kaum fasik, terutama pada tahun politik.
Pelaksanaan sholat Id di depan gereja dimaknai sebagai kemajemukan natural antar umat beragama tanpa ada rekayasa.
Dan ini jelas bahwa kemajemukan itu diterima apa adanya.
Bukan sesuatu yang kemudian disengaja atau kemudian direkayasa.
Jadi saya melihat bahwa.
Hari ini kemajemukan itu tampak dan itu natural, alami.
Itu makna dari perayaan sholat Idul Adha di samping Gereja Koinonia Jakarta Timur.
Suasana kebersamaan dan toleransi antar umat beragama juga terlihat di Gereja Kristen Muria Indonesia.
Yang terletak di Desa Winong, Kecamatan Pati, Jawa Tengah.
Pengurus gereja mengizinkan umat Islam menggunakan halaman gereja.
Untuk melaksanakan ibadah sholat Idul Adha.
Jemaah sholat Idul Adha yang membeludak hingga Masjid Al-Muqarrabin.
Yang berada tak jauh dari gereja tak mampu menampung.
Pendeta Gereja Kristen Muria Indonesia Winong Didik Hartono.
Menuturkan selain meningkatkan toleransi dan persaudaraan antar umat beragama.
Penggunaan pelataran gereja untuk sholat Idul Adha juga memberikan manfaat praktis bagi masyarakat.
Memang ini menjadi satu tekad.
Kami bersama, saya kira bukan hanya kami yang dari gereja ya.
Tapi juga teman-teman yang dari masjid.
Menjadi satu cara untuk kami hidup bersama-sama.
Dalam semangat kebersamaan, toleransi.
Ketika masjid ada acara, gereja bisa ikut terlibat.
Membantu di dalamnya ya, gereja terlibat di dalamnya.
Bangunan masjid dan gereja ini sangat berdekatan.
gereja dibangun terlebih dahulu yakni pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
1991 silam.
Sementara masjid dibangun baru sekitar tahun 2002 silam.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Memastikan pemerintah akan menyelesaikan utang kepada pengusaha Yusuf Hamka.
CNN Indonesia News Report akan segera kembali dengan informasinya sesaat lagi.